Dan kita sama-sama harapkan usai diperiksa nanti Firly bisa memberikan keterangan pers juga ya kepada rekan-rekan media yang ada di sana.